Kalian mau apa? Pakai nanya. Gua mau lo.
Tadi juga udah telepon mama kandungnya, tapi nggak diangkat-angkat, Pak Bobi.
Oh, baik, Bu.
Sini, Mbak. Iya, Pak. Makasih, Pak.
Bang, buruan dong, saya telat nih, lama banget sih.
mana sih lama banget
Mbak, besok-besok kalau naik angkot jangan dibawa nih emaknya.
Saya mau ambil sendal ibu saya dulu.
Udah lah mana.
Ya ampun, jahat banget supir angkot itu.
Kalau aku masih sehat, dia pasti udah aku.
Oh iya, waktu aku masih sehat, aku bahkan lebih jahat dari sopir angkot itu.
Apa semua ini balasan dari perbuatan jahatku selama ini?
Ngapain Bobby telepon mulu?
Ah, ini sengaja banget si Reva gak mau ngangkat telepon dari gue nih.
Kenapa kamu teleponin aku mulu?
Kamu tuh gangguin aku lagi shopping, tau gak?
Jadi itu alasan kamu ngangkat telepon dari semua orang?
Sekarang kamu dengerin aku baik-baik ya, Reva.
Abi hilang dari sekolahnya.
Iya, makanya semua orang tuh nelfonin kamu, Reva.
Abi pasti kabur buat nyariin Dewi.
Sekarang aku udah mau nyampe sekolahnya Abi.
Cepetan kamu nyusul aku ke sini.
Jadi aku nggak perlu repot-repot ngurusin Abi.
Aku sudah mendapatkan apa yang aku inginkan.
Harta dari keluarga Haryo Kusumo.
Aku belum sempat jenguk Mas Fahri lagi.
Dan belum sempat ngabarin Abi.
Mas Fahri sudah siuman.
Semoga dia tabah.
Yang bener, Bang.
Ini gue dapet WA dari Pak Bobi.
Yaudah deh, Bi.
Oding pergi dulu ya.
Telepon dari siapa?
Bu Dewi lagi.
Assalamualaikum, Bang Oding.
Waalaikumsalam, Bu Dewi.
Baik-baik aja kan?
Abi kabur dari sekolahnya.
Kagak tahu udah perginya ke mana.
Oding baru aja mau pergi nyariin, Bu.
Oding kabarin deh secepatnya ya.
Udah dulu ya, Bu ya.
Mudah-mudahan cepet ketemu Abi.
Yang tadi aku lihat itu memang Abi.
Itu kan memang tempat yang sering aku datangi bersama Abi.
Apa Abi ke sana untuk mencari aku?
Saya sangat kecewa dengan sistem keamanan di sekolah ini.
Seharusnya di saat murid-murid lagi belajar.
Pintu gerbang sekolah itu ditutup atau dijaga.
Jadi kemungkinan besar untuk murid kabur itu nggak ada, Bu.
Iya, Pak Bobi.
Saya mengerti.
Kami dari pihak sekolahan memang kecolongan.
Kalau sampai ada apa-apa dengan Abi.
Apakah pihak dari sekolah akan bertanggung jawab, Bu?
Pak.
Sabar, Pa.
Maaf ya saya jadi kebawa emosi.
Papa mau minum nggak?
Kamu ajak teman-teman kamu ke kelas lagi ya.
Belajar yang benar.
Makasih ya Pak atas pengertiannya.
Aku.
Ada mangsa tuh.
Yuk kita kimun yuk.
Nanya, gua mau.
Tasnya bagus banget tuh, udah buat gue aja dah.
Udah, sepatunya buat gua aja, udah bagus banget itu mereknya.
Wah, botol minumnya juga bagus tuh, buat gua aja lah.
Jadi orang jangan suka pelit.
Udah sini tasnya buat gua, udah.
Buat gue.
Sini.
Ya buat gua.
sini gua aja buat gua